Compagnoni dan disampaikan oleh.
Ya, ini menurut saya apalagi main di Indonesia peluangnya sangat besar.
Jadi sebenarnya pertimbangan Anies dan Surya Paloh.
Lo bisa jadi orang media, bisa jadi apa gitu.